kita ke informasi berikutnya terlebih dahulu
Pemerintah Kota Makassar mengecek kesiapan kapal Pelni.
Yang dijadikan tempat isolasi mandiri pasien COVID-19 pada Selasa siang.
Pemerintah kota dan pihak otoritas pelabuhan.
Telah memasang titik koordinat berlabuhnya di Pulau Lae-Lae.
Kapal Pelni dengan nama Umsini akan dijadikan tempat isolasi mandiri.
Pasien bergejala ringan dan tanpa gejala.
Untuk mengantisipasi kelebihan kapasitas di rumah sakit.
Wali Kota Makassar menjamin layanan pasien isolasi mandiri di atas kapal.
Karena kapal ini memiliki standar yang ketat.
Kapal apung bagi pasien COVID-19 akan dievaluasi setiap bulannya.
Termasuk kelebihan dan kekurangan bagi tempat karantina apung.
Otoritas Pelabuhan Utama Makassar telah memasang koordinat lokasi kapal akan berlabuh.
Tidak hanya di Lae-Lae, tetapi juga di beberapa tempat di Laut Makassar.
Kami melihat titik labuh yang mana paling bagus.
Titik labuh ini tentunya banyak pertimbangannya.
Pertimbangan teknis kedalaman.
Pertimbangan teknis yang kedua adalah supply. Ya, supply.
Kemudian pertimbangan yang ketiga adalah nilai rekreatifnya dan nilai penyembuhannya, imunitasnya.
Kalau dia di tengah kan itu, kalau dia sandar kan seperti di darat je.
Tapi kalau dia di tengah laut, itu betul-betul menjadi bagian daripada perkuatan imunitas.